Kita tahu ya, penerapan 3M menggunakan masker, mencuci tangan, menjaga jarak sosial menjadi formula utama dalam pencegahan penyebaran COVID-19.
Tapi sayang, tidak sedikit orang yang belum sadar dan patuh menegakkan protokol kesehatan saat beraktivitas di luar rumah.
Bahkan ada juga yang masih melakukan kesalahan saat menggunakan masker.
Nah, manfaat penggunaan masker pun menjadi tidak maksimal pastinya kalau tidak Anda gunakan secara benar.
Lalu bagaimana penggunaan masker yang tepat? Berikut kami hadirkan data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Jadi maskermu melindungimu. Itu dia judulnya malam hari ini.
Saya akan kasih beberapa poin-poin seperti apa sih penggunaan masker yang benar dan yang tidak benar.
Jadi memang masker kan banyak sekali.
Jenisnya sekarang ya, ada masker medis, masker non medis.
Nah, malam hari ini saya mau kasih tips ya, bagaimana menggunakan masker kain.
Jadi sekarang masker kain banyak sekali, tapi sesuai dengan panduan WHO juga bahwa penggunaan atau masker kain yang baik itu adalah masker kain yang memiliki 3 lapis.
Ya, ada 3 lapisan, jadi untuk filternya atau penyaringannya akan lebih baik atau akan lebih sesuai.
Masker kain pun sekarang ada macam-macam.
Ada yang ear loop atau langsung gitu ya Anda ikatkan ke telinga, atau yang head loop gitu.
Jadi langsung talinya ini ke kepala Anda jadi lebih kencang gitu, lebih pas di menutupi mulut dan juga hidung Anda.
Nah, ini dia cara penggunaan masker yang benar, kita lihat.
Sebelum Anda menggunakan masker, pastikan Anda, yuk kita cuci tangan dulu yang bersih.
Cuci tangan dulu menggunakan sabun, kemudian dibilas.
Dengan air mengalir selama 20 detik. Jadi jangan asal cuci-cuci tangan sembarangan, harus semuanya sampai ke celah-celah jari, kuku, semuanya, telapak tangan, semuanya dicuci dengan bersih.
Pastikan juga tidak ada debu ya, nggak ada debu atau kotoran yang menempel di masker Anda ya.
Nah, kemudian ini tadi saat Anda memegang masker, boleh kameranya balik.
Ke saya biar kelihatan. Nah, ini dia cakep.
Oke, saat Anda memegang masker, pegang talinya, bukan lapisan kainnya ya.
Jadi pegang talinya, bukan lapisan kainnya, dan saat Anda kaitkan tali masker Anda ke belakang telinga.
Yang saya punya ini adalah head loop ya.
Pastikan masker ini menutupi mulut dan hidung Anda, ya.
Terus kemudian mudah-mudahan suara saya masih kedengeran nih.
Pastikan tidak ada celah ya. Jadi pastikan tidak ada celah di bagian masker yang terbuka.
Jadi maskernya nggak terlalu ketat dan juga tidak terlalu longgar, itu tadi.
Oke, jadi yang ini harus Anda perhatikan juga.
Lalu kalau misalnya Anda mau melepaskan masker Anda, pastikan juga cuci tangan menggunakan sabun atau hand sanitizer.
Ya, kalau misalnya udah mau dilepas.
Cuci tangan, kemudian lepaskan tali masker yang menempel di belakang telinga.
Kemudian jauhkan masker Anda dari wajah.
Ya, itu tadi.
Masukkan masker misalnya ke dalam kantong plastik yang tertutup rapat.
Kalau Anda memang mau akan kembali menggunakan masker ini untuk Anda gunakan lagi atau Anda cuci.
Nah, penggunaan masker.
Jadi penggunaan masker yang sesuai.
Atau yang ideal adalah tidak lebih dari 4 jam.
Jadi kalau misalnya Anda memang udah tahu akan beraktivitas gitu ya di luar ruangan di atas 4 jam.
Jadi pastikan Anda membawa masker pengganti atau masker cadangan untuk nanti ditukar dengan yang baru.
Setelah itu cuci masker Anda.
Kalau tadi udah selesai dipakai, balik ke rumah, cuci masker menggunakan air hangat.
Sabun.
Oke, bisa juga dengan deterjen ya.
Cuci sampai bersih.
Berikutnya setelah Anda membuka masker Anda tadi.
Anda juga wajib balik lagi cuci tangan ya.
Cuci tangan menggunakan sabun dan juga air mengalir.
Bilas sampai bersih.
Itu tadi kira-kira cara penggunaan masker kain yang benar.
Nah, yang ini yang tidak benar.
Cara penggunaan masker.
Masker yang salah.
Masker ini akan berfungsi maksimal, bisa melindungi Anda dari penularan virus kalau Anda gunakan dengan ketentuan yang sesuai tadi.
Jangan menggunakan masker terlalu longgar ya.
Atau terlalu ketat.
Kalau ketat malah jadi nanti nggak bisa nafas.
Kalau longgar, ada kemungkinan potensi virus-virusnya masuk di sana.
Jadi pastikan juga menutupi hidung dan mulut Anda.
Beberapa masih kita suka perhatikan.
Balik lagi boleh nggak kameranya ke saya?
Oke, ini dia.
Beberapa juga kadang-kadang kalau misalnya pakai masker tuh masih suka asal.
Jadi kalau yang benar kan nutupin hidung dan mulut.
Nah, kalau ini kadang-kadang di bawah hidung atau kadang-kadang di sini.
Jadi cuma dikalungin di leher aja.
Itu adalah penggunaan masker yang salah.
Apa yang mau dilindungi kalau misalnya Anda pakainya pun juga nggak benar?
Jadi tidak disarankan.
Menggunakan masker juga dalam keadaan rusak ya.
Rusak, kemudian kotor, sangat tidak disarankan ya.
Jangan berbagi masker juga dengan orang lain.
Jadi masker Anda memang hanya digunakan untuk diri Anda sendiri.
Jangan coba-coba pinjam masker tetangga atau masker teman di sebelah Anda.
Itu tadi do's and don'ts cara penggunaan masker yang baik dan benar.